Pemerintah dan PT Pertamina berupaya untuk memastikan subsidi energi terutama bahan bakar minyak Pertalite dan solar agar tepat sasaran.
Dan karena itulah per 1 Juli, masyarakat di 5 provinsi akan masuk dalam tahap uji coba pembelian BBM bersubsidi menggunakan aplikasi milik Pertamina.
Pro dan juga kontra bergulir di masyarakat. Kita bahas hal ini bersama dengan juru bicara Menteri BUMN, ada Arya Sinulingga dan Ketua Harian YLKI Sudaryatmo.
Selamat malam, Bapak-bapak. Selamat malam. Ya, selamat malam. Baik.
Kenaikan harga BBM akibat melonjaknya harga minyak dunia, Bang. Meski begitu, beberapa waktu lalu banyak orang yang sesak begitu dengan kenaikan harga BBM. Kali ini ada lagi kebijakan baru. Beli BBM subsidi harus daftar lewat aplikasi. Sebetulnya
Bagaimana arahan Presiden dalam penyesuaian harga bahan bakar minyak bersubsidi dan distribusi kepada masyarakat dengan mengandalkan teknologi melalui BUMN dan Pertamina? Baik, ini kita sekalian saya senang sekali nih karena bisa meluruskan juga ya. Sebenarnya gini, kita tahu bahwa yang namanya subsidi energi itu diberikan kepada rakyat ya yang memang berhak. Sekarang ini ada sekitar 500 triliun digelontorkan dari APBN pajak rakyat yang dipakai untuk subsidi energi. Nah, di situ termasuk dalamnya adalah LPG dan sebagainya.
Pertalite dan solar. Ternyata dalam lapangan kami lihat bahwa ternyata hanya 20% masyarakat di bawah itu yang memakai BBM bersubsidi. Sementara 80%-nya itu bukan orang-orang yang level di bawah. Artinya memang sebenarnya adalah orang-orang yang dengan mobil dan kendaraan yang mewah lah gitu ya. Maka pemerintah meminta supaya tolong dong anggaran sudah diberikan kepada untuk subsidi itu, tolong yang diberikan ini tepat sasaran.
Nah, jadi kemudian langkah berikutnya karena untuk mencari yang tepat sasaran, maka dilakukanlah pendaftaran.
Ini loh kuncinya pendaftaran ya.
Pendaftaran itu bisa lewat tiga.
Pertama, My Pertamina aplikasi.
Ini untuk yang Pertamina untuk pakai yang bisa.
Yang kedua, lewat website Pertamina.
Nah, yang ketiga, yang manual.
Yang dia nggak bisa akses internet atau akses juga handphone dan sebagainya.
Itu bisa langsung datang ke SPBU yang terdekat.
Jadi mereka daftar.
Nah, nanti proses ini setelah data ini dapat.
Maka nanti data tersebut akan diseleksi oleh teman-teman ESDM yang memang punya kewenangan.
Untuk menseleksi siapa yang berhak mendapatkan subsidi tersebut.
Nah, setelah dapat, nanti setelah seminggu atau 2 minggu setelah mereka mendaftar,
Maka akan diberikanlah data bahwa mereka berhak.
Nah, berhak itu kalau tadi di My Pertamina ada aplikasi, ada barcode QR code-nya.
Kemudian nanti di email pun akan ada QR code-nya.
Bagi yang dia tidak punya handphone dan sebagainya gitu ya.
Nanti QR code itu akan diberikan kepada mereka dan akan ditempel.
Ditempel di kendaraan.
Ketika nanti mereka mau beli.
Akan datang ke SPBU.
Tapi itu agak jauh dari nozzle-nya di SPBU sehingga akan ada masalah karena bukan handphone.
Bukan handphone ya.
Nah, dia akan di barcode.
Itu scan, baik yang di handphone, tadi yang di My Pertamina, bisa juga di atas yang di email dia itu, maupun di kendaraannya.
Nah, ketika dia di scan, kalau layak dia, dia baru masuk ke ini kan BBM-nya.
Kalau dia memang layak dan oke untuk diverifikasi, memang berhak untuk beli.
Nah, ketika dia beli, dia bisa bayar lewat cash.
Kalau dia mau bayar pakai My Pertamina, ya sebelum dia sampai ke itu dia akan bayar sendiri ya lewat online-nya.
Tapi kalau dia mau pakai cash, itu pun boleh.
Jadi seperti itu dia.
Nah, jadi itu dilakukanlah percobaan.
Percobaan untuk di 5 provinsi.
Ini jadi ini untuk mendaftar loh.
Untuk membeli ya.
Daftar saja dulu.
Jadi untuk mendaftar, siapa yang berhak?
Nah, sebenarnya, tapi sayangnya angkat itu justru aplikasi My Pertamina-nya.
Bukan bahwa nanti mereka manual juga boleh, di mobilnya itu boleh ditempel nanti barcode-nya itu.
QR code ini bisa ditempel nanti.
Jadi nggak perlu pakai, dia nggak perlu pakai handphone untuk ke situ gitu.
Tapi kalau dia mau pakai pun juga bisa.
Jadi nanti lama-lama kan bertahap, kita berharap setahun, 2 tahun, 3 tahun ke depan.
Orang makin lama makin.
Aware dengan ini, maka dia akan lebih mudah.
Untuk pakai digital. Tapi untuk sekarang.
Sih enggak, ini hanya untuk pendaftaran saja.
Hanya untuk uji coba saja ya Bang?
Oke atau enggak gitu.
My Pertamina ini adalah salah satu caranya.
Sementara ada tiga cara untuk mendaftar.
Baik, untuk mendaftar bukan membeli.
Penerima subsidi ini belum.
Rigidkah di Pertamina?
Tuh, kan kita kan.
Nggak punya data itu, Mbak. Oke.
Nanti kita akan dapat data itu.
Kita akan kasih ke SDM, SDM yang akan.
Berhak atau nggak berhak. Mungkin dari ya.
Jenis kendaraan lah.
CC-nya lah atau tahunnya saya kita nanti.
Itu haknya teman-teman SDM.
Bukan yang teman di kita.
Baik, baik. Saya ke Pak Sudaryatmo.
Kalau melihat hal ini bergulir.
Kalau tadi diklarifikasi oleh.
Bang Arya juga, ini bukan hanya My Pertamina.
Tapi ada tiga cara lain.
Cuma dengan kebijakan ini ada harapan.
Untuk bisa menurunkan konsumsi BBM.
Subsidi bahkan hingga 10% klaimnya.
Apakah kebijakan ini benar akan tepat
Sasaran atau justru orang-orang.
Yang mungkin sebagian.
Ya, terima kasih.
Dalam konteks reformasi.
Kebijakan subsidi energi.
Memahami ya, memahami.
Dan tadi sudah disinggung Pak Arya.
Bahwa selama ini.
Subsidi tidak tepat sasaran.
Dan juga ini ironis.
Dari sumber energi fosil.
Disubsidi. Ditambah lagi.
Catatan YLKI kan juga.
Setiap tahun selalu ada.
Ada konsumsi ya di atas target.
Yang ditetapkan pemerintah.
Sama satu lagi ditambah.
Harga minyak dunia.
Yang dijadikan patokan di APBN.
Sama harga realnya itu kan juga sudah.
Sudah tidak sesuai. Harga BBM.
Kan 63 US dollar per barrel.
Sementara harganya sudah di atas.
Di atas 100. Nah, ini memang.
Kebijakan, kebijakan yang sangat ekstrim.
Memang mencampur subsidi.
Cuma ini implikasikan kenaikan harga.
Terus yang kedua adalah.
Tadi yang pembatasan apa pembatasan.
Konsumsi BBM dengan.
Memastikan bahwa subsidi.
BBM ini tepat sasaran.
Di sini memang masih ada pertanyaan.
Sebenarnya profil yang
Berhak menerima BBM subsidi.
Itu seperti apa? Satu itu. Yang kedua,
Kementerian ESDM untuk
Ini basisnya jenis kendaraannya.
Profil masyarakatnya. Kemudian yang kedua,
Dari yang mengajukan.
Tadi sama identitas di.
Nomor kendaraan, apakah itu
Berikut sama tadi.
Sebenarnya dengan kebijakan ini.
Kuota per orang.
Sehingga dia bisa membeli.
Ini tadi. Jadi itu satu.
Kemudian yang kedua kalau soal
Dari data YLKI.
Yang itu tadi apa?
Pengguna smartphone kita itu kan.
Sekitar 160 juta. Kemudian.
Barusan saya cek ke
Di Play Store itu yang download.
Itu sekitar 1 juta dan analisa.
YLKI itu berada
Di irisan menengah ke atas kan gitu.
Jadi YLKI berharap bahwa.
Proses pendaftaran itu justru mengandalkan.
Di manual tadi.
Kalau sasarannya menengah ke bawah gitu.
Dijawab tadi kalau melihat.
Dari profilnya akan seperti apa nantinya?
Karena kalau melihat menengah ke atas.
Menengah ini luas sekali.
Bang Arya, bahkan ada kelompok.
Menengah yang juga rentan yang sebetulnya.
Mungkin masih bisa apa?
Karena saya bukan dari Kementerian ESDM.
Harusnya tadi diundang lagi.
Narasumber dari ESDM.
Karena dari kebijakan itu.
Itu di kewenangannya di ESDM.
Kami ini adalah.
BUMN yang menjadi operatornya.
Laksanakan di bawah.
Tapi sepakat, Mas Sudar.
Makanya SPBU terdekat.
Orang boleh daftar.
Karena kita tahu.
Ini akan bisa menjangkau dengan sangat cepat.
Kalau dia di mana terdekatnya.
Nanti dia akan ambil barcode-nya di situ.
Dan dia bisa tempel di kendaraannya.
Jadi aplikasi itu nomor terakhir lah.
Yang terangkat ke media kan.
Oke, Bang Arya, tapi apa yang membuat
Dan juga Pertamina merumuskan bahwa.
Dengan Pertalite dan solar bersubsidi ini.
Dengan harus mendaftar terlebih dahulu.
Dengan tiga cara tadi itu jadi.
Karena selama ini kita nggak tahu siapa yang berhak atau nggak, siapa yang beli ini.
Benar nggak sih?
Karena ternyata kayak solar aja.
Tapi bisa dibeli itu sampai mereka itu pakai.
Sampai untuk industri.
Jadi memang yang nggak berhak.
Malah beli solar itu gitu.
Jadi banyak sekali pencurian-pencurian terjadi.
Itu yang membuat.
Subsidi yang harusnya untuk masyarakat.
Diambil oleh industri.
Bahkan bukan itu tujuannya.
Sama juga kayak tadi Pertalite.
Yang tadi mobil-mobil tertentu yang harusnya dia bisa.
Yang Pertamax atau yang lainnya gitu ya.
Ini enggak, dia masuk ke Pertalite gitu.
Oke, tapi dari cara ini.
Menurut Bang Arya akan efektif?
Tidak menurunkan konsumsi dari.
Karena akan ketahuan kan siapa yang berhaknya otomatis kan.
Dan lebih ini ya, lebih rigid kan.
Ya bisa aja ada permainan.
Tapi udah makin kecil permainannya.
Karena semua udah digital, Mbak.
Lagi diputar gitu.
Kalau melihat segmen pengguna.
Solar subsidi sudah diatur penyalurannya.
Lebih tepat sasaran, sementara Pertalite tadi.
Saya katakan segmentasinya masih terlalu luas.
Apa kemungkinan-kemungkinan yang
Terjadi kalau ada penyalahgunaan.
Dari kebijakan ini?
Ya, memang ini ya.
Penyalahgunaan tadi. Misalnya begini.
Dia membeli untuk apa?
Bukan dipakai sendiri, tapi.
Dengan melalui barcode tadi harapannya.
Kan dia ada pembatasan.
Kuota kan gitu.
Ada pembatasan per kota, saya nggak tahu.
Basisnya per orang atau per kendaraan.
Sehingga dia memang.
Subsidi ini hanya untuk konsumsi sendiri.
Bukan untuk diperdagangkan, yang satu itu.
Kemudian yang kedua.
Yang tadi saya katakan tadi ya, Bob.
Ini bagaimana kalau tadi ya Pak.
Dengan data di kendaraan itu.
Berbeda. Apakah ini juga
Berhak mendapatkan subsidi. Jadi apa?
Masalah ini, masalah.
Registrasi kendaraan kan gitu.
Kita itu kan sering apa?
Jual beli motor tapi tidak balik nama.
Apakah ini juga.
Juga sudah diantisipasi.
Terkait dengan kesiapan akurasi.
Di kita kan gitu.
Oke, Bang Arya, kalau melihat
Angka dari harga.
Atau nilai jual disparitas harga.
BBM yang subsidi dan juga non subsidi harganya.
sebetulnya sangat jauh begitu
Sebetulnya sangat jauh begitu. Belum lagi masih.
Sulit harus daftar dulu.
Tenggat waktunya, ada.
Harus menunggu untuk mendapatkan.
Barcode tersebut. Kalau melihat
Juga di kolom komentar di lini masa.
Begitu banyak yang merasa.
Ini adalah pemaksaan masyarakat untuk.
Menggunakan Pertamax. Tanggapan
Soal dipaksa sih.
Kalau yang berhak, berhak ya dia.
Pasti dikasih oleh negara dong.
Yang nggak berhak ya nggak dikasih lah.
Kita sederhana aja.
Itu prinsip lah ya. Namanya subsidi kan.
Dikasih kepada orang yang berhak.
Jadi jangan kepada kasihan gitu loh.
Sayang pajak kita ini.
Pajak rakyat ini dipakai.
Oleh orang yang nggak berhak di sana.
Jadi jangan dipelintir gitu.
Jangan dipelintir bahwa ini untuk membatasi.
Pertamax. Kalau Anda misalnya
Mobilnya udah bagus.
Habis waktu Anda komplain juga, ya kan nggak boleh gitu loh.
Tak akan pernah.
Dibatasi untuk subsidi ya.
Ini nggak akan dibatasi.
Selama dia berhak.
Prinsip pegangnya. Kalau dia nggak berhak,
Anda memang nggak berhak.
Jangan komplain gitu. Anda belilah.
Kalau melihat nanti turunannya akan.
Di lapangan seperti apa evaluasinya?
Juga nanti seperti apa.
Bagaimana kemudian BUMN mengawal?
Program dari Pertamina ini agar manfaatnya.
Benar benar dirasakan oleh masyarakat.
Trialnya kan di daerah-daerah.
Yang nggak gitu besar ya.
Ada di yang di mana di Jawa Barat sih ya.
Di provinsi kabupaten tertentu.
Dan kemudian di.
Jogja, Kalimantan Selatan.
Di Sumatera Barat gitu ya dan lain-lain itu di.
Ini kita harus.
Kita lihat nanti bagaimana implementasinya, Mbak.
Kalau ternyata bagus hasilnya, bisa tercover dengan baik sih.
Harusnya bisa jalan.
Ini contoh bagaimana ketika.
Tilang elektronik digunakan.
Itu besar banget loh ternyata.
Berapa kali lipat?
Lipat ya Pak Sudar ya? Berapa kali lipat tuh?
Setelah tilang elektronik dilakukan daripada.
Karena lebih presisi daripada manual, Mbak.
Ini kita harapkan nanti akan lebih.
Dan akan membuat APBN.
Negara itu betul-betul berguna.
Dimanfaatkan untuk yang lain.
Bukan untuk orang yang nggak berhak.
Pak Sudaryatmo terakhir.
Ada pro dan kontra yang mendukung.
Dan juga menolak hal ini.
Tadi seperti yang Pak Sudaryatmo bilang juga.
Mungkin ada oknum yang tidak berhak.
Tapi meminjam nik orang lain untuk membeli.
Pertalite atau mendaftar untuk membeli Pertalite ini.
Untuk jangka pendek sampai nanti.
Evaluasinya selesai. Ini rasional.
Tidak untuk dilakukan karena ada jangka.
Waktu tunggu untuk mendapatkan barcode.
Sementara masyarakat membutuhkan.
Ya, memang ini ya.
Kemudian yang kedua di masa transisi.
Itu YLKI mengusulkan.
Layanan pembelian BBM subsidi itu.
Mix, ada yang sudah pakai barcode.
Ada yang enggak. Tapi yang
Yang pakai barcode itu lebih banyak kan gitu loh.
Sampai orang didorong untuk.
Tadi. Kemudian berikutnya juga.
Begini ya Pak, kalau kita bicara subsidi.
Energi kan tidak hanya BBM, tapi juga.
LPG 3 kilo. Kalau bisa.
Ini registrasinya itu.
Satu kali gitu loh. Jangan sampai nanti ini.
Registrasi BBM, kemudian.
LPG 3 kilo registrasi lagi. Jadi datanya.
Itu satu, tapi bisa dipakai untuk.
Subsidi berbagai macam.
Komoditas. Termasuk juga subsidi.
Pangan, kira-kira begitu.
Oke, artinya data penerima subsidi.
Ini harus jelas dan dari satu.
Pintu datangnya begitu ya, Pak Sudaryatmo.
Dan harus jadi perhatian juga bahwa.
Hal ini atau kebijakan ini tidak menjadi
Tidak ada potensi.
Untuk menimbulkan masalah turunan lain di lapangan.
Begitu. Terima kasih banyak.
Narasumber saya malam hari ini ada.
Bang Arya Sinulingga, Jubir Menteri.
BUMN dan juga Pak Sudaryatmo, Ketua.
Harian YLKI, terima kasih sudah bergabung.
Bersama kami di CNN Indonesian Newsroom.